Jadi Pak Jokowi sama Ibu, ya, Pak Prabowo sama Erick. Nah, sama-sama menterinya Pak Jokowi.
Tapi menurut saya itu kode keras itu. Kode keras untuk menghadapi kontestasi Pilpres.
Pokoknya antara Ganjar dan Prabowo lah, cuma dua itu. Ya.
Tapi di antara dua ini tentu kecenderungannya sudah agak ada perbedaan gitu loh kan. Antara Pak Ganjar dengan Pak Prabowo.
Kalau kemarin saya bilang sama kuatnya, sekarang kelihatan sudah mulai ada perbedaan sinyal itu sudah menguat ke salah satu capres.